Rabu 8 Maret 2023, Presiden Joko Widodo meresmikan pengoperasian pesawat C-130J Super Hercules.
Di TNI AU, Super Hercules akan bernaung di Skadron Udara 31 Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Menggantikan pesawat Hercules tipe lama.
Bahkan dilengkapi juga dengan head-up display selayaknya pesawat tempur.
Kecanggihan ini membuat Super Hercules bisa diterbangkan oleh tiga kru saja, yaitu pilot, kopilot, dan loadmaster.
Sementara pada Hercules tipe lama dibutuhkan 5 orang kru.
Selain itu, Super Hercules ditenagai mesin terbaru sehingga mampu terbang lebih cepat, lebih tinggi, dan lebih jauh.
Data dari pabrik Hercules Lockheed Martin menyebutkan,
Super Hercules mampu melaju hingga kecepatan 650 km per jam dan menempuh jarak 3.200 km.
Sementara Hercules lama tipe H hanya mampu terbang dengan kecepatan 580 km per jam dan menempuh jarak sekitar 1.900 km.
Keunggulan inilah yang membuat Presiden Jokowi terkesan.
Parasut, artinya penerjun itu bisa mengangkut 98. Tapi kalau hanya pasukan, bukan penerjun, bisa 128 pasukan. Dan bisa mengangkut.
tapi kalau hanya pasukan bukan penerjun bisa satu ratus dua puluh delapan pasukan
dan bisa mengangkut sembilan belas sembilan ton
artinya ini bagus untuk operasi militer maupun non militer untuk bencana alam juga bisa

Saat ini TNI AU mengoperasikan 3 skadron angkut Hercules.
Namun kebanyakan Hercules yang dioperasikan merupakan tipe tua, bahkan ada yang dibeli pada masa Perang Trikora.
Dengan wilayah yang luas dan rawan bencana, sudah selayaknya dilakukan peremajaan armada angkut TNI AU.
Tim Liputan, CNN Indonesia. Ready for taxi, ready flight, starting, starting, go.
Wilayah Indonesia, wilayah Nusantara yang begitu besar di jantung Asia Tenggara.
Tentu saja Indonesia perlu memiliki angkatan udara yang mumpuni, yang bisa mengamankan wilayah ini.
Bukan saja karena luasnya wilayah, tapi wilayah ini juga merupakan pusat akhir-akhir ini dari ketegangan dan konflik di dunia.
Jadi penting bagi kita untuk bisa ya mengamankan, memelihara dan juga memastikan.
Bahwa tidak ada ya musuh ataupun ancaman-ancaman yang datang ke wilayah ini.
Dan untuk itu saya sudah ditemani oleh Marsekal TNI Angkatan Udara, Pak Fajar Prasetyo.
Dan kita akan berbincang kira-kira bagaimana kondisi Angkatan Udara kita dan apa saja strateginya untuk mengamankan wilayahnya.
Tapi lebih penting lagi, apakah kita memang siap dan juga memiliki peralatan yang cukup untuk mengamankan wilayah Indonesia yang begitu besar ini, Pak Fajar?
Senang sekali berjumpa dengan Pak Fajar. Ini merupakan hari ulang tahun ke-77 TNI Angkatan Udara pada tanggal 9 April.
Ya, dan saat ini kita berada di landasan udara Halim Perdana Kusuma, persisnya di depan ini Hercules.
Mungkin sebelum kita bicara mengenai ulang tahun, saya tertarik karena katanya Hercules ini baru dan merupakan salah satu dari peralatan yang datang.
Untuk memberikan kekuatan ekstra pada Angkatan Udara.
Bisa cerita sedikit mengenai. Betul, jadi pesawat Super Hercules C-130J ini adalah pesawat yang baru tiba dan dalam kondisi baru.
Ini adalah hasil pengadaan 3 tahun yang lalu. Dan ini adalah satu dari 5 yang akan berdatangan.
Satu dari lima. Ini dari negara mana?
Dari Amerika Serikat, buatan pabrik Lockheed Martin.
Hercules ini sebetulnya kita sudah memiliki.
Memiliki pesawat Hercules dan kita sudah biasa mengoperasikan Hercules.
Tetapi Super Hercules ini berbeda.
Mesinnya baru, berteknologi lebih baru, dan khususnya pada avioniknya.
Sudah menggunakan glass cockpit dan sudah full auto.
Jadi dari segi teknologinya jauh lebih canggih ya.
Jauh lebih canggih.
Jadi lalu dia lebih efisien.
Dan ini dari segi ukurannya dan kapasitasnya semuanya.
Tetapi dia lebih efisien dan lebih modern.
Ini satu dari lima, ini sudah terbang atau sudah dioperasikan?
Sementara ini belum karena kami masih menunggu program latihan terbangnya.
Oh, jadi harus ada latihan khusus ya.
Nah, ini latihannya di
Ini akan dilaksanakan di Jakarta, di Lanud Halim ini, tetapi.
Para kru, baik air crew maupun ground crew sudah ke Amerika untuk melaksanakan pelatihan-pelatihan.
Nah, satu dari lima sekarang yang sudah datang sudah berapa?
Baru satu ini yang pertama si kinclong ya.
Nah, nanti untuk apa persisnya Hercules ini digunakan oleh TNI Angkatan Udara, Pak Fajar?
Ya, pesawat ini pesawat angkut militer, digunakan bisa untuk operasi militer perang atau operasi militer selain perang.
Kalau operasi militer perang, penerjunan peralatan, maaf biasa.
Gak apa-apa, ini akan ada terus menerus. Jadi memang merupakan warna dari interview kita ini.
Jadi akan digunakan apabila di dalam peperangan, penerjunan pasukan, logistik.
Bisa berapa ini muatannya kalau ada pasukan?
Kalau pasukan, dia bisa pasukan terjun sebanyak 98 orang.
Saya ingat pernah waktu tsunami di Aceh dan tsunami di Maumere ini ikut ya.
Jadi untuk bawa bantuan itu sangat cocok ya Hercules.
Pesawat Hercules ini sangat cocok di Indonesia dengan karakteristik alam dan landasan yang tidak panjang.
Dan Hercules sudah sangat berjasa di dalam setiap baik.
Banyak konflik-konflik militer maupun bencana alam.
Kita menerbangkan logistik pada saat tsunami.
Jadi dengan adanya tambahan lima ini nanti Hercules.
Dengan yang dulu, apakah yang dulu akan di istilahnya dipensiunkan atau masih digunakan?
Jadi totalnya dari Hercules yang kita akan miliki dan yang diperlukan itu berapa, Pak Fajar?
Kalau diperlukan itu tidak ada idealnya.
Dengan kekuatan yang ada sekarang ini cukup kami memanage untuk yang siap terbang.
Yang lama ada beberapa bulan yang lalu kita sudah memensiunkan pesawat itu.
Setelah di pesawat itu berdinas di Indonesia hampir 60 tahun.
Hampir 60.
Sampai 60 tahun.
Nah, ini ke depannya Pak Fajar.
Saya ingin tanya ya, karena apalagi sekarang udah teknologinya canggih.
Beli satu ini berapa sih harganya?
Berapa ini pasti udah jutaan dolar ya.
Kalau 5 paket.
Saya harus tanya Menhan ini karena beliau yang belanja.
Tapi ini sesuatu yang memang diperlukan dan spesifikasinya dari TNI Angkatan Udara memang memerlukan ya.
Kalau harga sebetulnya bisa dikatakan relatif.
Karena memang itu suatu kebutuhan.
Kebutuhan, tetapi bahwa pemahaman bahwa sebuah negara membutuhkan peralatan untuk melindungi kedaulatannya itu adalah hal yang utama.
sampai ketuk eck

Karena kan di Indonesia kita tahu kan.
Ada angkatan darat, ada angkatan laut, nah angkatan udara.
Nah, ini katanya harus sebuah negara tuh memiliki yang namanya tuh kebutuhan esensial.
Yang minimal untuk menjaga suatu wilayah yang begitu luas seperti ini.
Bisa cerita sedikit kebutuhannya dan sampai saat ini sudah seberapa jauh di.
Tepat sekali, memang negara di mana pun juga untuk kebutuhan pertahanannya.
Pasti dia memerlukan peralatan untuk mampu mempertahankan wilayahnya, kedaulatannya.
Iya, Menteri Pertahanan sekarang sudah mengeluarkan baru bahwa minimum efficiency force.
Itu sudah berganti menjadi kekuatan pokok TNI.
Kekuatan pokok teknik. Jadi kita tidak menggunakan MEF lagi.
Iya, sebagai patokan.
Sebenarnya bedanya, Pak Fajar?
Karena di dalam perjalanannya, dalam perencanaannya.
Banyak dinamika, kebutuhannya berkembang sehingga perlu ditentukan arah yang baru.
Jadi harus ada strategi baru yang mapan.
Apa-apanya itu akan tiba pesawat-pesawat tempur baru.
Kalau tidak salah yang dari Perancis itu ada 32.
Itu nanti akan bertahap datang sesuai kemampuan keuangan negara.
Lalu pesawat angkut ini akan dilengkapi baik yang angkut berat ini maupun juga angkut sedang.
Lalu beberapa helikopter dan juga radar, radar pertahanan udara.
Dan peluru kendali pertahanan udara serta UAV itu akan bertadangan.
Kalau di total ada berapa jumlahnya yang kita miliki?
Yang termasuk kan ini juga kan ada jet tempur, katanya ada ya tadi Hercules, tapi ada juga yang untuk.
Itu akan datang bertahap. Tapi
Kalau sekarang kita miliki sekarang di Indonesia ada?
Ada cukuplah untuk mempertahankan wilayah kedaulatan Indonesia.
Kalau dari segi anggaran gimana Pak Fajar yang diberikan kepada Angkatan Udara?
Anggaran yang diberikan kepada Angkatan Udara kita kelola dengan baik.
Apa yang diberikan kami siap untuk mengelola dan kami mendukung pemerintah khususnya karena beberapa tahun.
pemerintah fokus kepada pemulihan udara
fokus kepada pemulihan ekonomi nasional setelah pandemi.
Karena COVID ya kita hampir 3 tahun. Itu bagaimana terasa dampaknya? Ini.
Pesawat apa ini yang lewat?
Ini kelihatannya pesawat latih ini, pesawat latih.
pesawat latih ya
Pesawat latih kalau didengar dari suaranya.
Cukup berdampak sebetulnya karena dunia mengalami hal yang sama, khususnya di bidang supply and chain.
Jadi kita spare parts masih dari luar negeri yang terpaksa kita harus mengatur ulang pengiriman dan pembelian.
Apalagi supply chainnya, logistiknya tersendat ya semua dari seluruh.
Nah, kita kalau biasanya beli, kalau tidak salah kan dulu kan ada misalnya dari Rusia juga ada.
Tentu saja dari Amerika Serikat ada, dari Korea Selatan juga ada, dari China.
Ini bagaimana cara.
Pak Fajar dilibatkan nggak dalam memilih kira-kira peralatan yang diperlukan dan diinginkan oleh Angkatan Udara dalam pengadaannya?
Kami sangat dilibatkan.
Kami selaku institusi pembina kekuatan.
Kita mengajukan apa yang dikatakan specification teknis dan operational requirement.
Jadi itu yang kita ajukan.
Lalu diolah oleh Kemhan.
Tentu melalui Mabes TNI bahwa kita melakukan diskusi yang panjang karena memilih suatu alutsista membutuhkan suatu keputusan yang matang.
Apalagi dengan harganya begitu luar biasa mahalnya kan kalau saat ini.
Kalau harga sebetulnya bisa dikatakan relatif karena memang itu suatu kebutuhan, tetapi bahwa pemahaman bahwa sebuah negara membutuhkan peralatan.
Untuk melindungi kedaulatannya itu adalah hal yang utama.
Nah, lebih jauh mengenai kebutuhan dan spesifikasi khusus untuk wilayah Indonesia ini, Pak Fajar, kira-kira apa yang dibutuhkan dan untuk menghadapi macam-macam ancaman seperti apa saja?
Iya, pertama untuk kita perlu memperhatikan perkembangan geostrategi.
Dan juga di lingkaran Regue.
Regional ini ada beberapa wilayah yang rawan menjadi perebutan wilayah yang beririsan dengan wilayah atau ZEE Indonesia.
Di situ kita wajib untuk mampu mempertahankan.
Dari situ peralatan semua menyesuaikan dengan kondisi geografis Indonesia.
Contohnya apa apa saja peralatan? Kita.
Misalnya lihat sekarang yang paling diperebutkan sama sekarang itu Laut China Selatan.
Karena ini memang bisa dikatakan walaupun Indonesia tidak terlalu secara memperebutkan ya.
Tapi kan negara negara tetangga kita seperti Vietnam dan lain sebagainya, mereka fokus ke situ.
Apa kira kira yang perlu diantisipasi dan bagaimana caranya untuk mengantisipasi ancaman seperti ini?
Kalau misalnya ini menjadi konfliknya.
Bereskalasi, Pak Fajar?
Kalau untuk menghadapi ancaman itu kita melakukan pendekatan pembinaan kekuatan.
Kita membina para personel kita untuk mampu mengoperasikan peralatan seoptimum mungkin.
Mereka mampu dan profesional.
Peralatan kita siapkan untuk mampu dapat dioperasikan dan dapat bertempur.
Akan tetapi kita juga melakukan diplomasi militer melalui confidence building measures terhadap negara-negara di kawasan.
Baik negara-negara besar juga negara-negara yang bersengketa itu.
Jadi diplomasi itu sangat penting ya.
Ini kalau bisa ya tidak.
Perdamaian itu sebenarnya kan tujuan perang paling terakhir.
Tapi biasanya untuk menciptakan perdamaian itu justru.
Peralatan yang canggih itu dan kesiapan untuk perang itu harus mau tidak mau dimiliki.
Kembali ke alutsistanya.
Tadi disebutkan bahwa ada peralatan yang baru yang akan datang, termasuk 38 itu yang.
Rafale itu dari Perancis ya.
Dan kemudian ini ada yang Falcon katanya jet tempur yang Falcon X dan yang untuk VVIP, bisa cerita sedikit?
Karena ini sesuatu yang menarik menurut saya untuk dijelaskan untuk apa dan bagaimana penggunaannya.
Ya, selain pesawat Super Hercules C-130J ini, sebelumnya kita sudah kedatangan dua pesawat Falcon 7X dan 8X.
Kegunaan pesawat ini adalah untuk mendukung kegiatan VIP dan VVIP di dalam melaksanakan tugas.
Pesawat ini khas karena dia mampu terbang jauh hingga 11 jam.
Jadi kita siap mendukung kegiatan para VIP.
Contohnya apa nanti khusus untuk tentu saja kalau VVIP itu Pak Fajar nanti yang menggunakannya.
VVIP adalah Bapak Presiden dan Wakil Presiden.
Kira-kira bagaimana? Saya nggak kebayang gitu ini karena pesawatnya betul-betul bisa terbang sangat tinggi, sangat cepat.
Kira kira dalam kondisi apa ya?
Jadi kalau dulu sebelumnya kita pesawat-pesawat kita untuk menuju suatu tempat harus.
Berhenti melaksanakan isi ulang bahan bakar.
Seperti pesawat biasa kan?
Ya, seperti yang kami miliki sebelumnya.
Kalau pesawat Falcon ini mampu terbang 10 jam sampai misalnya ke Dubai atau sampai ke Jepang, sampai ke Sydney, itu straight bisa langsung.
Jadi keadaan darurat harus bertemu, harus ini bisa langsung jauh.
Tapi tidak harus selalu darurat seperti tadi saya sampaikan.
Diplomasi, jadi tidak harus ini ya menggunakan pesawat biasa.
Kita diberi peran yang signifikan. Kita boleh memimpin satu flight begitu, berarti mereka percaya kemampuan kita.
Mereka percaya bukan hanya dari segi bahasa lagi, tetapi bahwa kita secara prosedur dan dia qualified.

jika mereka perguntuk éle kebetulan tahunan mereka perlu juga bertunggung

terima kasih marco
kali ini ter musician primaryitung
Apa temanya dan

Persiapan.
Dan apa kira-kira inilah keinginan dari Angkatan Udara itu dari aspek tadi kebutuhan pokoknya.
Tapi juga mungkin perubahan strateginya dan cara cara baru untuk menghadapi ancaman ancaman yang mungkin tidak terduga ya.
Jadi tema ulang tahun ke-77 TNI AU tahun ini adalah profesional, modern, tangguh.
Profesional, modern, tangguh.
Dan untuk menjadikan TNI Angkatan Udara menjadi angkatan udara yang disegani di kawasan.
Apa yang dimaksud disegani di kawasan, tadi sebenarnya sudah tersirat seperti apa yang saya sampaikan.
Bahwa dengan menyiapkan personil.
Peralatan, kita mampu menunjukkan kepada negara-negara luar bahwa kami mampu melindungi wilayah udara nasional.
Dan saya lihat Indonesia sudah mulai disegani ya ini di bagaimana posisi kita di wilayah dari segi ketangguhannya itu, Pak.
Kalau dari sisi ketangguhan bahwa kita sangat luar biasa.
Bahwa itu sesuai dengan karakteristik.
Bangsa Indonesia yang tangguh, dan itu dapat ditunjukkan dalam setiap kegiatan-kegiatan.
Interaksi-interaksi dengan negara tetangga dan dalam setiap operasi yang diberikan kepada TNI Angkatan Udara.
Bahwa kita mampu untuk menyelesaikan dengan baik dan selamat.
Profesional ini penting. Ada berapa sekarang? 30 berapa ribu dari?
Kami sekitar 40.
Oh, udah 44 ribu. Itu cukup atau itu sesuai dengan?
Kebutuhan wilayah Indonesia atau apakah ada angka jumlah personil yang seharusnya idealnya yang dimiliki oleh Indonesia?
Kembali lagi tidak ada patokannya.
Tetapi kita memanage dari jumlah personil yang ada sejak dia rekrutmen.
Sehingga lalu pembinaan di dalam selama karirnya hingga dia selesai atau pensiun.
Melalui proses yang ketat.
Dan kita mulai memperbaiki dari proses rekrutmennya untuk dapat mendapatkan personel yang lebih berkualitas.
Di dalam perjalanan karirnya kita selalu isi dengan pendidikan-pendidikan.
Baik untuk pengembangan karirnya maupun juga untuk dari segi ilmu pengetahuan.
Dan latihan-latihan itu apalagi dengan joint exercises itu penting ya dilakukan.
Selama ini aktif terus Angkatan Udara.
Dengan negara-negara siapa khususnya?
Dengan negara tetangga Australia dan Singapura.
Dan kita juga mengirim para personel kita untuk menjadi observer di negara yang di belahan bumi yang jauh.
Dan kita juga mengirim untuk melaksanakan pendidikan-pendidikan untuk.
peralatan boleh canggih tapi kalau manusianya tidak profesional itu pasti masalah

Peralatan boleh canggih, tapi kalau manusianya tidak profesional itu pasti masalah.
Jadi ada trik-trik tertentu Pak Fajar untuk memastikan, karena kan juga harus misalnya melakukan operasi bersama Angkatan Laut, Angkatan Darat, dan juga dengan negara-negara tetangga.
Nah, bagaimana untuk memastikan bahwa setiap insan Angkatan Udara itu betul-betul profesional?
Ya, profesional itu memang harus sangat melekat di personel TNI Angkatan Udara.
Dan tingkat profesionalisme itu bisa diukur dan terukur.
Oleh karena itu kita menyiapkan melalui pelatihan-pelatihan.
Dan di situ bisa terlihat pada saat kita melaksanakan latihan bersama angkatan lain, angkatan darat dan angkatan laut.
Juga dengan angkatan udara dengan negara-negara sahabat.
Dan selama ini apa ukurannya dan bagaimana performance dari?
Ukurannya adalah pada saat kita melakukan latihan bersama, kita diberi peran yang signifikan.
Kita boleh memimpin satu flight begitu, berarti mereka percaya kemampuan kita.
Mereka percaya bukan hanya dari segi bahasa lagi, tetapi bahwa kita secara prosedur dan dia qualified untuk.
Dan sering mendapatkan kepercayaan seperti itu, Pak Fajar, dalam Cukup sering.
Cukup sering, cukup sering.
Modern tentu saja, modern dari peralatannya khususnya.
Selama ini Pak Fajar, ya memang kita 3 tahun COVID ya, nah ini pasti tadi ada dampaknya mungkin ya pengadaan yang terlambat dan lain sebagainya.
Selama ini bagaimana?
Pak Fajar merasa perhatian negara kepada Angkatan Udara itu dari segi semua kebutuhan ini?
Perhatian negara terus dan tetap besar kepada pembangunan kekuatan TNI AU.
Tetapi di dalam masa pandemi COVID ini kita melakukan pemilihan prioritas.
Di mana yang harus kita utamakan.
Dan selama masa pandemi COVID, TNI AU tetap melakukan latihan dan pendidikan.
Dengan melaksanakan prokes yang ketat dan latihan tetap dilaksanakan.
Karena kita tetap menjaga profesionalisme itu.
Apakah ada target tertentu, Pak Fajar?
Tetapi kita sangat memahami bahwa anggaran pemerintah sekarang lebih difokuskan untuk pemulihan ekonomi.
Tapi pengadaan ini kita sudah mendengar ya.
Nanti akan ada 38 yang dari Rafale dari Perancis.
Dan juga tadi jet-jet dan Falcon kalau tidak salah 7 dan 8 ya.
Yang untuk khusus untuk VVIP.
Dan ada helikopter dan ada, jadi lumayan ya cukup. Cukup banyak.
Ini untuk TNI Angkatan Udara berapa persen ya dari APBN dialokasikan?
Kalau tidak salah kurang dari 1% kan ya?
Secara keseluruhan untuk TNI.
Untuk TNI, untuk anggaran pertahanan 0,8 dari GDP.
Itu masih kecil ya kalau kedengerannya.
Karena kalau di negara-negara lain apalagi ya kita nggak.
Usah bicara Amerika Serikat, negara tetangga saja misalnya.
Atau Malaysia gitu.
Mereka berapa biasanya?
Mungkin kisaran satu lebih.
Jadi di atas ya, padahal mereka jauh lebih kecil.
Nah, sekarang bicara wilayah.
Karena wilayahnya memang sangat luas.
Jadi kita ada daratnya, kita ada lautnya.
Bicara dengan tentang wilayah. Pesawat jet akan lewat.
Oh, akan mendarat.
Akan mendarat ya?
Saya pernah waktu itu di dalam Sukhoi.
Tapi saya lihat nggak ada Sukhoi lagi ya sekarang.
Sukhoi masih ada, tapi kita nggak beli Sukhoi lagi, Pak.
Sementara ini belum lagi.
Tapi Sukhoi kan bagus ya performance nya sebenarnya.
Ya, cukup baik.
Terus terang Pak Fajar lebih suka membeli peralatan dari Rusia.
Dari Amerika atau dari China sekarang?
Kita sebagai negara yang bebas aktif.
Kita mencari sumber-sumber.
Peralatan pertahanan dari semua negara-negara yang baik.
Dari negara mana saja.
Ya, prioritasnya kita melihat di mana jumlah lalu lintas udaranya.
Di mana tinggi, di situ pasti kerawanan tinggi.
Contohnya di mana?
Di wilayah barat lebih banyak, lebih tinggi frekuensi penerbangan.
Sehingga kita fokus di sana.
Biasanya kan bukan hanya peralatannya tapi maintenance-nya harus dipikirkan ya.
Kemudian latihannya dan juga after service-nya.
Terus terang yang paling inilah.
Yang paling cakap dalam hal.
Kita selalu menetapkan.
Dari segi harga.
Maaf kalau saya menggunakan istilah asing.
Bahwa angkatan udara itu sangat membutuhkan yang commonality dan sustainability.
Karena misalnya ini harus tahan 50-60 tahun kan.
Lalu kalau F-16, F-16.
Sustainability-nya bahwa kita mendapat jaminan untuk kelangsungan pengoperasian melalui dukungan spare part dan perawatan.
Dan juga mungkin cara bayarnya juga.
Nyicilnya bisa berapa lama itu juga bisa menjadi perhitungan kan.
Saya rasa menyicil adalah hal yang lumrah.
Hal yang lumrah.
Tapi dari segi usia alat itu kan bisa lumayan lama ya.
Puluhan tahun kita bicara kalau untuk sustainability.
Dan di tengah perjalanannya kita selalu melakukan modifikasi-modifikasi untuk mengikuti perkembangan teknologi.
Jadi yang penting sebenarnya membeli barang yang juga baru dan bagus sehingga bisa tahan lama.
Kembali tadi ke bicara wilayah itu.
Bagaimana yang mengukur wilayah kedaulatan wilayah udara Indonesia?
Karena kita negara tetangga kita kan banyak di situ.
Ada Singapura, ada Malaysia, ada Filipina, belum ada negara Asia Tenggara lainnya.
Ada batas batas wilayah udara dan kita awasi melalui radar radar pertahanan udara kita.
Bekerja sama dengan radar radar yang dioperasikan oleh Airnav Indonesia.
Dan kita bekerja sama dengan baik.
Di mana kalau ada pelanggaran wilayah, kita akan pasti kita bertindak.
Dan harus cepat ya.
Macam macam pelanggaran mungkin bisa dijelaskan.
Biasanya kan kalau sekarang kan mungkin orang menerbangkan drone gitu kemudian masuk ke wilayah Indonesia.
Atau apa apa saja? Apakah ada gradasi dari ancaman ataupun pelanggaran itu?
Ancaman yang paling tinggi tentunya kalau dilakukan oleh pesawat militer asing yang mempunyai nilai niat tidak baik.
Ini pernah terjadi dalam sejarah Indonesia?
Rasanya belum ada.
Belum ada dalam catatan.
Yang sengaja gitu untuk mengintimidasi.
Mungkin mereka memasuki wilayah karena hanya pelanggaran administrasi.
Di mana belum berizin.
Tetapi memang sekarang ancaman itu berkembang seperti tadi Mbak Desi sampaikan.
UAV menjadi satu tantangan untuk kita.
Untuk.
Bisa mengantisipasi.
Karena dia semakin canggih, kecil, dan gesit.
Coba UAV tadi apa istilahnya?
Ya, seperti drone tadi.
Nah, ini jadi semakin sering ya?
Tapi di dalam wilayah.
Di dalam karena drone drone kecil itu kan juga dimanfaatkan oleh masyarakat.
Seperti untuk kamera.
Tetapi itu cukup mengancam untuk keselamatan penerbangan.
Di wilayah aerodrome seperti ini.
Ini harus steril dari drone-drone tersebut.
Nah, bentuk-bentuk pelanggaran dan juga cara mengintersepsinya atau mengantisipasinya apa apa saja?
Pasti kan ada yang istilahnya pelanggaran yang tidak sengaja misalnya.
Ataupun ada yang sengaja.
Ini kan pasti beda ya cara menanganinya.
Kita punya peralatan untuk menurunkan.

Tetapi kita juga membina rekan-rekan masyarakat pencinta drone.
Kita memberi pelatihan, memberi pemahaman tentang peraturan.
Dan kita saling mengisi.
Mereka membutuhkan pencerahan untuk supaya.
Lebih tertib dan kita membantu mereka.
Nah, selain drone, kira-kira pelanggaran apa saja yang perlu diantisipasi dan bagaimana responsnya?
Dari misalnya kalau tadi ada yang memang dengan sengaja masuk, responsnya seperti apa?
Tidak harus selalu harus langsung ditembak.
Deteksi awal melalui radar pertahanan udara.
Memberikan informasi kepada.
Panglima Koops Udara Nasional.
Dan kalau perlu kita menerbangkan pesawat tempur untuk mengintersepsi.
Lalu apakah perlu diturunkan atau hanya diusir?
Dan tidak hanya ancaman di udara saja.
Kami mampu untuk membantu TNI AL untuk mengawasi wilayah lautan.
Apabila ada kapal-kapal yang ilegal dan tidak berizin memasuki wilayah kedaulatan Indonesia.
Sudah pernah ada contoh-contoh dari pelanggaran baik tidak sengaja maupun sengaja selama beberapa tahun ini, Pak Fajar?
Ada berapa jumlahnya?
Ya, itu terutama di Laut Natuna Utara.
Di sana banyak pelanggaran pelanggaran.
Dan kami beserta TNI AL kerjasama yang baik.
Untuk melakukan penindakan-penindakan tersebut.
Jadi itu bisa melihatkan dari atas.
Tapi kalau yang pelanggaran yang bersifatnya aerial atau dari udara?
Apakah ada catatannya?
Tapi mungkin tidak kami buka di sini.
Oh, dirahasiakan.
Tapi sengaja atau tidak sengaja paling tidak kita bisa ketahui itu.
Dikatakan tidak sengaja atau sengaja, tetapi kita melakukan upaya.
Penegakan hukum di udara.
Dan itu berhasil.
Dan cukup.
Dan bisa dihalau.
Biasanya kalau kita lihat di film-film itu ada ini.
Selalu mereka membayang-bayangi.
Mengikuti dan halo halo.
Dari mana, identifikasi diri.
Nanti kira mirip mirip seperti itu.
Terus kalau mereka berhasil menghalau, nggak apa-apa.
Tapi kalau tidak ya bisa ada kapasitas untuk ini ya.
Ya, itu hal yang tidak kita harapkan terjadi.
Memberhentikan secara paksa.
Tapi Pak Fajar sendiri tadi.
bicara mengenai geopolitik
Bicara mengenai geopolitik yang sekarang sangat fluid ya.
Apalagi kita lihat dari antara Amerika Serikat dan China juga mereka ketegangannya semakin lama semakin tinggi.
Belum bicara mengenai konflik Rusia dan Eropa dan lain sebagainya.
Khusus untuk Indonesia.
Kita kan di sini adalah jalur istilahnya perdagangan di sini.
Kita punya Selat Sunda, Selat Malaka, dan laut kita memang digunakan sebagai lalu lintas untuk semua shipping yang internasional itu lewat ya.
Apalagi kita juga sekarang ya bagian lah dari geopolitik internasional itu, banyak basis-basis sekarang yang ada di negara-negara tetangga.
Siapa, Bu, ancaman terbesar dan kira-kira yang paling ditakuti sekarang oleh Angkatan Udara?
Dan negara-negara mana khususnya?
Kita tidak mengatakan ditakuti atau.
Atau kita takut kepada siapa, tidak.
Mungkin takut ini agak salah. Yang harus diantisipasi.
Yang antisipasi adalah semua negara yang melanggar.
Melanggar wilayah kedaulatan negara Indonesia.
Kalau ada catatan itu negara yang paling sering melanggar itu siapa, Pak Fajar?
Mungkin juga tidak dikatakan sering.
Tetapi
Beberapa kali.
Dan itu sudah.
Diselesaikan secara diplomatis.
Melalui jalur diplomatik oleh Kemenlu.
Dan kami selaku alat negara bertugas untuk mempertahankan dan menegakkan hukum.
Nah, kita kan tadi beririsan dengan negara tetangga seperti Singapura, Malaysia, dan lain sebagainya.
Apa yang dari segi wilayah yang masih harus di istilahnya kan ada yang siapa yang berdaulat ya.
Itu sampai saat ini bagaimana?
Mengenai perbatasan negara.
Baik itu darat, laut maupun udara.
Tidak hanya dengan Singapura.
Mungkin dengan hampir semua negara.
Ada beberapa yang belum selesai.
Itu terus oleh kementerian lain untuk diselesaikan.
Dan kami mengikuti politik luar negeri.
Tapi Pak Fajar tahu bagaimana cara menentukannya.
Kalau misalnya ke laut kan ada zone economic.
Inilah berapa mil itu merupakan wilayah negara.
Nah, ini apa?
Mungkin kelihatannya pesawat komersil.
Boeing atau Airbus.
Kalau udara, Pak Fajar, apa kira-kira yang menentukan ini?
Jadi secara internasional batas batas udara itu ada.
Ya, ditentukan oleh negara dan organisasi internasional ICAO.
Jadi ada ya ini.
Ada semua titik-titik koordinatnya.
Dan secara presisi itu ada.
Nah, kita kan ada wilayah barat, wilayah tengah dan timur.
Nah, ini kan pasti ada prioritas prioritas sendiri kan yang harus menjadi fokus.
Itu ada juga di.
Prioritasnya kita melihat di mana jumlah lalu lintas udaranya.
Di mana tinggi, di situ pasti kerawanan tinggi.
Itu kita lebih.
Di wilayah barat lebih banyak, lebih tinggi frekuensi penerbangan, sehingga kita fokus di sana.
Kalau di wilayah timur bagaimana?
Karena kan di sini ada Papua misalnya.
Relatif rendah karena.
Penerbangan di sana menuju Pasifik kan sangat sedikit.
Mungkin hanya ke selatan, ke Australia.
Pak Fajar, sebenarnya saya dari tadi ingin masuk ke dalam Hercules ini.
Karena ini kan untuk ini masih kinclong, masih belum take off, masih ada di hangar.
Mungkin kita lebih melihat sedikit lebih dekat ya.
Jadi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Kita yang pakai baru Australia dan Korea Selatan.
ASEAN belum ada, baru Indonesia.
Dan memang Indonesia adalah salah satu operator pertama di dunia selain Amerika.
Jadi Mbak silakan duduk dari sana. Sini?
Lewat sana terus duduk.
Jadi yang membedakan sekarang ini yang dikatakan glass cockpit.
Dulu penunjukan pakai needle.
Semuanya sekarang jadi seperti ini.
Dan ini terbangnya sudah full otomatis.
Beban kerja pilot sangat jauh berkurang.
Dulu kita mengoperasikan pesawat ini.
Dengan jumlah kru bisa 8.
Tapi kalau mengikuti standar yang sekarang hanya 3 orang.
Kalau dulu kenapa begitu banyak, Pak?
Karena saking banyaknya ini dan tidak otomatis.
Harus dibantu flight engineer untuk memonitor dan mengerjakan beberapa pekerjaan.
Semua sudah, sekarang semua sudah otomatis.
Jadi lebih efisien.
Dulu harus ada navigator.
Sekarang peralatan navigasinya semua lengkap.
Dan semua sudah terkoneksi.
Jadi semua dikerjakan oleh pilot.
Dulu harus ada loadmaster mengawasi.
Semua bisa dimonitor.
Dan dengan terbang.
Dengan engine yang lebih efisien.
Terbang 10 jam dia lebih jauh. Lebih.
Bisa langsung. Pak Fajar, dulu kalau tidak salah warnanya beda ya.
Lebih hijau ya Hercules.
Sekarang ini yang baru abu-abu ya.
Kita mengikuti tren dunia angkatan udara.
Pemilihan warna mengikuti juga.
Ini pasti excited ya semua ya.
Tapi pilotnya semua harus dilatih dulu kan?
Berapa lama ini diperlukan pelatihan?
Dia melaksanakan simulator dulu di Amerika.
Untuk real terbangnya di dalam negeri.
Nanti rencananya terbang maiden flight-nya.
Terbang perdana kapan?
Dan akan ke mana?
Kalau tidak salah.
Awal Mei. Iya. Nanti yang Hercules ini biasanya diparkirnya di mana?
Kan nanti ada lima kan?
Semua ada di sini nanti.
Hercules yang lama akan kita pindahkan ke
Lanud Abdulrahman Saleh Malang.
Ada berapa jumlah Hercules yang lama? 23. 23 ya. Iya.
Berapa yang akan dipensiunkan?
Mungkin dalam waktu dekat.
Kemarin 2 bulan lalu.
Mungkin dalam waktu dekat dua atau tiga.
Jadi kelebihan Hercules ini usianya itu bisa berpuluh-puluh tahun ya, Pak?
Sebetulnya pesawat didesain memang untuk lama.
Tetapi pesawat Hercules ini dia handal.
Lalu seperti tadi saya sampaikan,
Dukungan spare partnya baik. Dan
Kalau BBM ya cukup ya.
Cukup hemat. Iya. Yuk.
Pak Fajar, ini kita kembali lagi ya.
Tapi luar biasa, jadi ini a goodbye ya maksudnya.
Maksudnya nggak salah beli lah ya.
Di regional kita yang pakai baru Australia dan Korea Selatan.
ASEAN belum ada, baru Indonesia.
Dan memang Indonesia adalah salah satu.
Operator pertama di dunia selain Amerika.
Sejak Perang Vietnam.
Begitu. Baik, kita turun lagi.
Jadi bisa dikatakan Indonesia yang pertama atau hanya Indonesia di regional yang menggunakan Hercules.
Dan kita cukup berbangga karena memang kita operator Hercules yang lama.
Dari sejak tahun 60-an kita sudah.
Mengoperasikan pesawat Hercules.
Pak Fajar, ini mumpung nggak terlalu bising.
Tanggal 9 April ini kan merupakan ulang tahun TNI Angkatan Udara.
Tapi ulang tahunnya Pak Fajar juga.
Dari kecil memang cita-citanya saya ingin jadi penerbang.
Iya, memang saya kalau ingat saya masa kecil ya.
Saya sudah pasti suka bikin miniatur pesawat.
Landasannya, dan lain sebagainya.
Wow, luar biasa.
Dan ternyata cita-citanya.
Jadi perjalanan karir sampai sekarang ini mungkin sekilasnya bagaimana Pak Fajar?
Apa kira-kira yang membuat dari segi motivasinya dan juga komitmennya untuk menjadi penerbang yang profesional?
Sehingga sekarang menjadi ya kepala staf dan marsekal.
Ini kan luar biasa ini.
Yang tadi seperti Mbak Desi.
Disampaikan bahwa komitmen kepada tugas.
Dan kita harus tambah.
Ya, harus tabah ya.
Dan berapa jumlah pesawat yang sudah bisa dibawa?
Kalau Hercules sudah pernah di
Tidak terbang Hercules.
Kebetulan pesawat yang saya terbangkan sebagian besar sudah dipensiunkan.
Saya terbang awal karir saya sebagai penerbang A4 Skyhawk.
Lalu saya pindah ke Jakarta, Lanud Halim.
Terbang Fokker F-28.
Lalu Boeing 737 yang versi lama.
Dan setelah itu saya lebih karir kepada penugasan lain.
Nah, ini karena dalam rangka bukan saja ulang tahunnya TNI Angkatan Udara, tapi ulang tahunnya Pak Fajar.
Maupun wishlistnya.
Serta mungkin pesan yang ingin disampaikan khususnya bagi para pemirsa kita.
Ya, saya sangat berharap TNI Angkatan Udara semakin kuat.
Dan semakin profesional untuk para personelnya.
Dan untuk dapat melaksanakan tugas-tugas yang diberikan oleh negara.
Pak Fajar, sekali lagi terima kasih banyak.
Dan sudah membawa kita ke dalam ini salah satu dari 5 Hercules yang baru yang akan kita miliki.
Dan ini luar biasa karena ini sangat super canggih.
Dan semoga juga bisa melakukan operasinya dengan baik.
Dan tentu saja mengamankan wilayah Indonesia khususnya dari udara itu sangat sangat penting.
Sangat krusial sekali lagi.
Dirgahayu TNI Angkatan Udara.
Ya, dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Bersama Marsikal Fajar Prasetyo.
Terima kasih juga atas perhatian Anda.
Jangan lupa acara ini dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Sekali lagi, take care. Bye-bye.